Terjangan banjir pada Jumat lalu menjadi nestapa bagi warga Desa Lenggo.
Kecamatan Bulo, Kabupaten Polewali Mandar.
Satu-satunya jalan penghubung yakni sebuah jembatan gantung yang menyeberangi sungai.
Rusak parah usai dihantam derasnya arus saat banjir.
Warga terpaksa bertaruh nyawa meniti seutas tali baja sepanjang 63 meter.
Jika ingin keluar maupun kembali ke kampung mereka saat menyeberangi sungai.
Hingga Minggu sore, jembatan gantung yang menjadi akses warga belum juga diperbaiki.
Tidak adanya akses jalan membuat warga Desa Lenggo kini terancam kelaparan.
Sejumlah sepeda motor pengangkut logistik makanan sudah berhari-hari tertahan di tepian sungai.
Lantaran tidak bisa menyeberang.
Untuk bertahan hidup, warga memakan umbi-umbian yang ada di kebun.
Yang jelas sudah artinya.
Jangankan satu minggu, 2 hari, 3 hari saja sudah, artinya sudah.
Ini sudah menipis, Pak, bahan makanan di dalam warga atau bagaimana?
Iya, sekarang itu sudah artinya.
Seandainya bukan ada artinya bantuan makanan seperti pisang.
Upaya mendistribusikan logistik menyeberangi sungai menggunakan rakit pun bukan tanpa resiko besar.
Penuturan warga setempat, sungai ini merupakan habitat buaya liar.
Warga berharap pemerintah bisa segera memberikan perhatian.
Agar jembatan yang menjadi akses utama Desa Lenggo diperbaiki secepatnya. Abdi Febriadi, Polewali Mandar.